Polda Sulawesi Selatan dan Polres Goa masih mengejar otak pembakaran gedung DPRD Goa.
Sehari setelah kejadian, polisi sudah menetapkan 3 orang tersangka.
Tiga tersangka dalam kasus pembakaran kantor DPRD Gowa diduga melakukan perusakan dan pembakaran.
Berdasarkan rekaman kamera pemantau, dua orang menyiramkan bensin, sementara satu orang lainnya membakar.
Meski sudah ditetapkan sebagai tersangka, tiga orang ini belum ditangkap.
Mereka diharapkan segera menyerahkan diri kepada polisi.
Perannya itu satu yang membakar, dua yang membantu.
Membakar, yang ini kan bensin, kemudian membakar, kemudian yang duanya itu membantu.
Bantu ngambilin kursi, ada yang bantu ngambilin ban, kemudian ada ngambilin gordeng, gitu kan.
Ketua DPRD Kabupaten Goa meminta Polda Sulawesi Selatan.
Mengusut kasus penyerangan kantor DPRD Goa.
Serahkan kepada institusi Polri untuk mengusut tuntas kejadian ini.
Senin siang terjadi penyerangan oleh sekelompok orang yang mengatasnamakan pengawal Kerajaan Gowa.
Mereka membakar kantor DPRD Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Ibnu Munsir, Makassar.